Jumlah kasus COVID-19 di Indonesia masih terus bertambah.
Menurut data Satgas Penanganan COVID-19 pada 15 September,
Kasus aktif COVID-19 bertambah 3.507 orang.
Sehingga kini tercatat 55 ribu kasus aktif di Indonesia.
Sedangkan kasus meninggal dunia kini telah mencapai 8.965 orang.
Atau 4%.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Persentase jumlah pasien COVID meninggal ini.
Melebihi tingkat kematian dunia yakni 3,16%.
Provinsi Jawa Timur menyumbang tingkat kematian paling tinggi.
Yakni 7,25%.
Untuk kasus sembuh secara nasional meningkat sebanyak 14,1%.
Peningkatan kesembuhan paling tinggi adalah di Provinsi Jawa Barat.
Yakni di atas 100%.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo memerintahkan.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dan Ketua Satgas Penanganan COVID-19, Doni Monardo.
Untuk menurunkan kasus COVID-19 di 9 provinsi dalam waktu 2 minggu.
Keduanya diperintahkan untuk meningkatkan kasus sembuh dan menurunkan kasus kematian.
Telah menugaskan kepada Menko Marves.
Yaitu Bapak Luhut Panjaitan.
Dan Kepala BNPB, yaitu Bapak Doni Monardo.
Untuk dapat bekerjasama dengan Kementerian Kesehatan.
Kepada Menteri Kesehatan yaitu Bapak Terawan.
Untuk dapat menangani kasus COVID-19 di provinsi-provinsi ini.
Kami sebutkan satu persatu.
Yang pertama adalah DKI Jakarta.
Yang kedua adalah Jawa Barat.
Yang ketiga adalah Jawa Tengah.
Yang keempat adalah Jawa Timur.
yang kelima adalah jawa timur
Yang kelima adalah Sumatera Utara.
Yang keenam adalah Kalimantan Selatan.
Yang ketujuh adalah Sulawesi Selatan.
Yang kedelapan adalah Papua.
Dan ditambah satu provinsi yaitu Bali.
Usai ditunjuk Presiden Jokowi melalui laman media sosial pribadinya.
Luhut menyatakan pada Selasa kemarin.
Telah langsung berkoordinasi dengan empat provinsi.
Yaitu Pemprov DKI, Jabar, Jateng, dan Jatim.
Ada dua langkah yang dilakukan oleh Luhut.
Yaitu memaksimalkan peran TNI dan Polri.
Dan membantu gubernur dalam menentukan titik rawan.
Dan penegakan disiplin protokol kesehatan.
Kemudian, ia juga meminta agar Pangdam dan Kapolda.
Mengecek akurasi setiap data kasus COVID-19.
Di masing-masing kabupaten dan kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.